Kisah pilu kembali datang dari pahlawan devisa Indonesia, Tuti Tursilawati.
Dieksekusi setelah pengadilan Arab Saudi di kota Taif.
Menjatuhkan hukuman mati atas tuduhan pembunuhan berencana terhadap majikannya.
Ironisnya lagi saat eksekusi terjadi,
Pemerintah Indonesia tidak mendapatkan notifikasi dari pemerintah Arab Saudi. Senin 29 Oktober, satu catatan kelam lagi bertambah dari pahlawan devisa Indonesia. Tuti Tursilawati, TKI asal Majalengka, dieksekusi di
kisah pilu kembali datang dari pahlawan devisa indonesia
Suud Mulak Al-Utaibi. Suud dikabarkan melakukan pelecehan terhadap Tuti.
Tuti memukul majikannya menggunakan kayu hingga Suud tak sadarkan diri.
Usai memukul majikannya, Tuti berupaya kabur.
Dalam pelariannya, Tuti bertemu sekelompok pria yang menjanjikan akan membantunya pergi ke Mekah.
Namun justru sebaliknya, Tuti dibawa ke sebuah rumah kosong.
Dan mengalami pelecehan seksual oleh sekelompok pria tersebut.
Sampai akhirnya, hakim memutuskan bahwa Tuti
Telah merencanakan pembunuhan tersebut.
Pada 2011, hakim memvonis Tuti dengan hukuman mati.
Hadkilah atau mati mutlak.
Had gila merupakan salah satu tingkatan hukuman mati tertinggi di Arab Saudi.
Setelah kisas dan takzir lantaran tidak bisa diampuni oleh raja atau bahkan keluarga korban.
Pemerintah Indonesia pada saat kepemimpinan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono di tahun 2011.
Dan yang terbaru pada 2016 melalui Presiden Joko Widodo.
Sudah menyurati Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Indonesia juga sudah mengajukan permohonan banding sebanyak 3 kali dan peninjauan kembali.
Hingga pada 29 Oktober, Tuti dieksekusi mati tanpa notifikasi kepada perwakilan pemerintah Indonesia.
Nota protes pun disampaikan kepada pemerintah Arab Saudi atas kejadian ini.
Dan menyampaikan protes mengenai eksekusi itu, sudah.
Dan tadi sudah saya sampaikan kan.
pada saat ini saya sudah mengatakan kepada pemerintah arab saudi
Terakhir minggu yang lalu saya sudah sampaikan juga ke Menteri Luar Negeri Arab Saudi mengenai ini juga.
Perlindungan tenaga kerja kita yang ada di Arab Saudi.
Juga permintaan itu juga sudah disampaikan setiap Menlu.
Selain Tuti, Kementerian Luar Negeri menyatakan
WNI terancam hukuman mati di Arab Saudi dalam kurun waktu 2011.
Enam telah dieksekusi mati, di antaranya termasuk Tuti.
Sedangkan 85 lainnya bebas.
Hingga kini masih ada 13 TKI yang terancam dieksekusi mati.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Setelah 8 tahun menjalani hukuman,
Tenaga Kerja Indonesia Tuti Tursilawati.
Akhirnya dieksekusi mati di Arab Saudi.
Pihak keluarga terpukul saat mendengar eksekusi telah dilakukan oleh pemerintah Arab Saudi.
Kini keluarga pun berharap dapat berziarah ke makam Tuti.
Suasana duka menyelimuti keluarga Tuti Tursilawati di Desa Cikeusik, Majalengka, Jawa Barat, Rabu pagi.
Tuti merupakan tenaga kerja Indonesia yang dihukum pancung di Arab Saudi beberapa waktu lalu.
Keluarga sangat terkejut karena tidak tahu menahu soal eksekusi mati tersebut.
Sebelum eksekusi dilakukan, Tuti masih sempat berkomunikasi dengan keluarga.
Namun, Tuti tutup mulut soal eksekusi mati tersebut.
Pemerintah Arab Saudi juga tidak memberikan notifikasi apa pun ke perwakilan Indonesia di sana.
Minggu kemarin habis telepon-teleponan, video callan itu.
Jadi nggak ada firasat apa-apa, bahkan mau meninggal.
Dia kan ceritanya baik-baik aja, sehat.
nggak ada mengeluh sedikit pun nggak ada
Nggak ada. Saking.
Pemerintah Indonesia akan melakukan koordinasi terkait eksekusi hukuman mati ini.
Pemerintah juga akan memberikan bantuan agar dapat mengantarkan keluarga berziarah ke makam Tuti.
Dia ingin melayat, kemudian kita bantu untuk perjalanan umroh, saya kira tidak sulit kan, tidak sulit kan.
Hanya nanti kan kita juga akan meminta bantuan kepada kedutaan besar kita di sana.
Bahwa ada keluarga Tuti yang akan mengunjungi, akan apa namanya.
Ziarah di mana dia dikuburkan.
Karena kan sangat sulit kalau dibawa ke sini saya kira.
Keluarga Tuti berharap pemerintah bisa membantu keinginan berziarah ke makam Tuti.
Yanuar Aditya, Sumedang.
Kementerian Luar Negeri menyatakan 103 warga negara Indonesia terancam hukuman mati di Arab Saudi dalam kurun waktu 2011 hingga 2018.
Telah dieksekusi mati, di antaranya termasuk Tuti, sedangkan

Hingga kini masih ada 13 tenaga kerja Indonesia yang terancam eksekusi mati.
Berikut data yang kami himpun dari cnn.

Akan lihat sebelum Tuti pada 18 Maret 2018 di tahun ini ada TKI asal Madura Muhammad Zaini Misrin yang juga dieksekusi mati.
Zaini Misrin terbukti bersalah karena membunuh majikannya.
Pada 14 April 2015 juga ada TKI asal Bangkalan, Jawa Timur, yaitu Siti Zainab yang dieksekusi atas tuduhan terhadap majikan perempuannya.
Kemudian ada Karni binti Meditarsem, yaitu TKI asal Brebes yang dieksekusi mati pada 16.

Tuduhan terbukti membunuh anak majikannya yang berusia 4 tahun.
Kemudian di Juni 18 Juni 2011 ada Ruyati binti Supabi, TKI asal
kemudian di juni dua ribu delapan belas juni dua ribu sebelas ada ruyati binti supabi yang juga dieksekusi mati atas tuduhan membunuh majikan perempuannya dengan pisau
Di tahun 2008 ada nama Yanti Irianti, TKI asal Karangtengah, Jawa Barat yang dieksekusi atas tuduhan membunuh majikannya.

Yang menggunakan kursi roda maksud kami.
Sementara itu tadi seperti data yang sudah saya sebutkan.
Tenaga kerja Indonesia berhasil bebas dari eksekusi mati di periode 2011.
Di antaranya ada Satina binti Jumadi Ahmad, kemudian Sumiati binti Muhammad Amin,
Masani binti Syamsuddin Umar, kemudian Masamah binti Raswa Sanusi, Lili Ernawati juga.
Kemudian ada nama Saiful Mubarok, Samani Muhammad, Muhammad Mursyidi.
Haryanto Widiharjo, Anang Waluyo, serta Nurkoyah binti Marsandasan.
Ya, terkait dengan eksekusi mati Tuti Tursilawati, kita akan lihat seperti

Netizen yang pertama dari Migrant Care yang pertama mencuit pergi bermigrasi ke Arab Saudi di 2019.
Tuti bekerja sebagai pekerja rumah tangga di kota Taif.
Selama bekerja, ia kerap menerima kekerasan dan juga pelecehan seksual.
Sampai dengan 11 Mei 2018 ia tanpa sengaja mencederai ayah majikannya hingga meninggal dunia.
Kemudian berikutnya dari akun @ajeng_sumino.
Saya turut berduka cita atas meninggalnya Tuti Tursilawati yang dieksekusi di Arab Saudi.
Semoga ada respons baik dari pemerintah untuk melindungi warga negaranya yang bekerja di luar negeri.
Dengan maksimal agar tidak ada lagi tenaga kerja Indonesia yang mengalami ketidakadilan hukum di negeri orang.
Lalu berikutnya dari Haris_Azhar.
Tuti Tursilawati dieksekusi hukuman mati tanpa pemberitahuan oleh pemerintah Arab Saudi.
Mana pemerintah dan juga DPR.
Yang menyambut Raja Arab hadir di Indonesia beberapa tahun ini.
Apakah ini hasil atau harga dari investasi?
Kemudian @tunggalp.
Masih ada puluhan buruh migran lainnya yang terancam hukuman mati di Arab Saudi.
Hukuman mati harus dihentikan baik di Saudi maupun di Indonesia. Terkait dengan eksekusi terhadap salah
Duta Besar Republik Indonesia untuk Arab Saudi, Bapak Agus Maftuh AB Gebriel. Pak Agus, selamat malam. Selamat malam, selamat sore waktu Riyadh, Mbak Tiffany. Iya, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Pak Agus, saya harus tanya follow up-nya seperti apa ketika kemarin pemerintah Indonesia sudah secara tegas.
Mengirimkan nota protesnya terkait dengan eksekusi tenaga kerja Indonesia Tuti ini.
Follow up dan jawaban dari pemerintah Saudi sudah seperti apa?
Perkembangan ya, Pak Dubes.
Sebagaimana kasus sebelumnya, eksekusi sebelumnya yaitu Z.
Muhammad Zaini Mesrin yang dari Madura.
Dan kemudian Mbak Tuti Tursilawati yang kemarin saya sempat takziah ke rumahnya di Majalengka untuk ketemu keluarga. Ya.
Dan kemudian saya juga sowan ke keluarga Eti bin Tayyib.
Juga vonis mati juga dari Majalengka.
Sekitar 1 jam perjalanan dari.
Jadi terkait masalah protes Indonesia dengan Saudi.
Sebagaimana yang diketahui bahwa antara Indonesia dan Saudi belum.
Belum ada sebuah MOU atau kesepakatan tentang mandatory consular notification atau semacam notifikasi.
Yang mewajibkan atau mengharuskan Saudi memberitahukan kepada Indonesia.
Notifikasi yang kami terima.
Sebagaimana tahun yang lalu, Muhammad Zaini Mesrin.
Itu adalah 4 jam setelah notifikasi.
Perlu dicatat juga bahwa selama saya bertugas di Riyadh.
Sebagai pelayan warga negara Indonesia yang ada di Saudi.
KBRI sudah memulangkan 7 orang.
Warga negara Indonesia yang tervonis mati.
Dengan tanpa mengeluarkan biaya.
Jadi ketika kami sampaikan ke Saudi memang sebenarnya tidak ada yang di.
Berdasarkan Ittifaqiyatu Wina atau Wina Convention atau Konvensi Wina.
Ya, berdasarkan Konvensi Wina atau Ittifaqiyyatul Wina.
Kepada negara lain tentang warga negara yang pasca meninggal.
Kan sebelum meninggalnya.
Dan itu sudah dilakukan oleh Al-Mamlakah Al-Arabia Saudi.
Jadi sebenarnya kekecewaan kami.
Notifikasi atau tidak.
Tapi kekecewaan kami lebih pada timing.
Karena tanggal 20 sampai dengan tanggal 20.
Untuk pertama kalinya.
Saudi dan Indonesia melakukan sidang komisi bersama.
Ya, ala amalul lajnah al.
Antara Saudi dan Indonesia dengan membahas semua permasalahan-permasalahan.
Dua bangsa dalam sebuah poros.
Yang kami sebut dengan poros Saunisia atau Saudi Indonesia.
Iya, dan di situ di pertemuan itu tidak disinggung.
Terkait dengan eksekusi Tuti?
Jadi setelah tanggal 20 sampai dengan tanggal 23 Oktober itu.
Tim Saudi berjumlah 40 orang.
Tim Indonesia 60 orang.
Kita bertemu di Jakarta untuk melakukan.
Diskusi-diskusi terkait dengan.
Kemaslahatan dua negara.
Nah, Tuti dieksekusi 7 hari setelah itu.
Oke, dalam pertemuan itu Pak Agus.
Ya, dalam pertemuan itu.
Tidak dibahas sama sekali.
Terkait dengan eksekusi terhadap Tuti ini?
Akan adanya eksekusi terhadap Tuti?
Tidak ada pembahasan tentang bukti atau eti atau 13 yang lain.
Tidak ada saudara kita yang 13 yang lain.
Bahwa kedua negara mempunyai kewajiban.
Untuk memberikan proteksi terhadap warga negara.
Indonesia yang di Saudi.
Dan juga warga negara Saudi yang ada di Indonesia.
Oke, Pak.
Yang sempat dibahas.
Jadi memberikan proteksi.
Memberikan proteksi terhadap WNI yang ada di Indonesia.
Di WNI yang ada di Saudi.
Yang sering saya sebut dengan ekspatriat Indonesia.
Dan kami yang ada di KBRI.
Seluruh diplomat yang ada di Arab Saudi.
Memposisikan diri sebagai pelayan-pelayan para.
yang ada di sini
Ada di sini memberikan pelayanan yang terbaik untuk saudara-saudara kami.
Oke, Pak Agus.
Ketika Arab Saudi menjadi negara yang tidak punya ketentuan.
Berkewajiban untuk memberitahukan kepada perwakilan pemerintah.
Sebelum melakukan eksekusi.
Kemudian tadi yang Anda sebutkan juga.
Tidak punya mandatory consular notification juga.
Kita dihadapkan masih ada 13 tenaga kerja Indonesia.
Pahlawan Devisa.
Yang saat ini terancam hukuman mati.
Ke depan akan nasibnya seperti apa?
Kalau kita masih berhadapan dengan negara yang seperti ini?
Saudi tidak memiliki MCN dengan negara mana pun.
Kami selalu mendorong untuk ada MCN.
Jika MCN ini sampai sekarang belum terwujud,
Kami berusaha untuk melewat jalur jalur informal.
Kita bisa mengetahui jadwal saudara kami.
Yang akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Antar departemen yang ada di Saudi.
Kementerian Luar Negeri aja.
Diberitahu oleh tim eksekutor.
Baru Kementerian Luar Negeri.
Mengirim surat nota diplomatik.
Kepada KBRI Riyadh dalam hal ini.
Jadi.
Dari 13 orang ini.
Ada dua yang rawan.
Yang satu saya sebut inisialnya S.
Alhamdulillah untuk Eti bin Toyib.
Karena perlu kami tegaskan bahwa.
Pemilik hak kisos.
Pemil sahibul kisos.
Dalam hukum Saudi itu bukan raja dan bukan kerajaan.
Lebih pada hak personal ahli waris.
Ketika ahli waris satu saja memaafkan.
Maka gugurlah hukuman kisos itu.
Makanya ketika hukuman kisos yang diundang.
Adalah keluarga atau ahli waris.
Karena sering kali terjadi.
Setengah jam menjelang eksekusi.
Atau kadang 15 menit menjelang eksekusi.
Keluarga ahli waris ini memberikan pemaafan.
Dan ketika dia memaafkan.
Satu orang saja misalnya dari lima orang anak.
Maka gugurlah kisos tersebut.
Doakan kami untuk Eti bin Toyib.
Sedang kami usahakan.
Karena keluarga yang keluarga korban.
Yang sudah menutup diri selama 15 tahun.
Alhamdulillah membuka pintu perdamaian.
Mereka akan minta diat.
Kami akan usahakan maksimal.
Dan ketika kemarin kami berada di Jakarta,
Kami sudah melakukan komunikasi komunikasi.
Dengan saudara-saudara para santri Indonesia.
Untuk mengumpulkan dana sekitar 5 juta real.
Karena ini adalah angka terakhir.
Dari angka 30 juta real.
Yang kalau kita kurskan adalah 120 miliar.
Kemudian pihak perwakilan KBRI, KJRI.
Yang ada di Saudi.
Kemudian turun menjadi 5 juta real.
Atau sekitar 20 miliar.
Kami akan melakukan usaha pengumpulan dana ini.
Untuk menyelamatkan saudara kami, Ibu.
Kemarin saya sempat.
Terakhir singkat saja.
Juta real itu berarti dananya bukan dari pemerintah Indonesia ya, Pak?
Pemerintah akan menyiapkan dana.
Empirik, Mbak ya, empirically akan menyiapkan dana yang konvensional sekitar 100 harga onta.
100 harga unta itu untuk.
Biasanya diterusnya dengan onta.
Sekarang kira-kira kalau kita teruskan dengan real.
Sekitar 400.000 sampai 500.000 real.
Atau sekitar kalau kurs hari ini 1 real 4.000 berarti sekitar 2 miliar.
Kami dengan para santri.
Dan kemarin sepakat untuk.
Dan sudah sepakat di angka 10 miliar.
Tinggal mencari 8 miliar.
Atas nama dignity dan harga diri bangsa Indonesia akan kami usahakan.
Dan kami pulangkan Edi bin Thoyib ke.
Kotanya yaitu Majalengka, Mbak.
Baik, terima kasih Pak Agus Maftu.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Arab.
Saudi sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Sekali lagi terima kasih, Pak.